Perjalanan saya di kota Ankara kali ini dimulai dari sini, Hamamonu.
Hamamonu bisa disebut sebagai kawasan kota tuanya Jakarta.
Selain dikelilingi bangunan lama, suasana yang tenang di kawasan ini menjadi daya tarik.
Hamamonu adalah salah satu distrik tertua di Ankara.
Selama beberapa tahun terakhir kawasan ini direstorasi dan kini menjadi kawasan pejalan kaki.
Bangunan-bangunan di kawasan ini menggabungkan gaya arsitektur tradisional Republik Turkiye dan Kekaisaran Ottoman.
Jika Anda berwisata ke tempat ini, ada banyak kafe atau restoran yang dapat menyajikan minuman atau makanan.
Di mana Anda bisa mencicipi hidangan lokal.
Salah satunya adalah kopi Turki.
Turk Kahvesi atau kopi Turki.
Berbeda dengan penyajian kopi di Indonesia,
Kopi Turki dipanaskan dengan pasir yang panas.
Ciri khas metode seduh kopi ala Turkiye ini adalah menggunakan pot tembaga yang disebut ibrik.
Kunci kenikmatan kopi Turki adalah ketika seduhan kopi membentuk busa di permukaannya.
Tidak dipanaskan hingga mendidih.
Aromanya menggoda.
Kopi Turki saya sudah siap.
Disajikan dengan gelas yang tidak begitu besar.
Harganya segini nih, 20 lira.
Ini biasa disajikan dengan makanan yang manis, cemilan manis.
Ini adalah permen ya.
Oke, teksturnya kenyal. Kita coba kopinya.
Berbeda banget sama kopi di Indonesia.
Masyarakat Turki meyakini kalau mereka memanaskan kopi dengan pasir.
Mereka meyakini bahwa pasir memberikan panas atau menghasilkan panas yang lebih konsisten daripada api.
Jadi memang rasanya juga berbeda.
It's totally different.
Tapi enak kok.
Apalagi kalau pagi-pagi ya minum kopi di kawasan ini.
Selain Hamamonu, situs sejarah lain yang saya kunjungi adalah Ankara Castle di distrik Altindag.
Jejak peradaban masa lampau di benteng ini menarik untuk ditelusuri.
Kastil ini dibangun pada abad ke-8.
Seiring pergantian kekaisaran, kemudian kastil direnovasi hingga periode Ottoman.
Kastil Ankara terdiri dari dinding bagian dalam dengan menara yang menutupi area sekitar 52.000 meter persegi.
Dari puncak kastil, kita dapat melihat pemandangan kota Ankara.
Kastil ini diperkirakan dibangun oleh orang Het, namun belum dikonfirmasi oleh data arkeologi.
nah kastil ini berkali kali diperbaiki selama periode romawi bizantium dan sintra
kastil ini berkali kali diperbaiki selama periode romawi bizantium dan sintra

Kastil ini terdiri dari kastil bagian dalam yang menutupi bagian atas bukit dan juga kastil bagian luar yang mengelilinginya.

Turun tangga di kastil ini cukup melelahkan.
Tapi tenang saja, di dekat pintu masuk ada fasilitas air minum gratis.
Enaknya nih kalau jalan-jalan di Turki ya, ada banyak tempat yang menyajikan atau ada fasilitas seperti ini.
Air minum gratis, jadi kita bisa minum kalau ke.
Kehausan. Kebetulan di Ankara ini memang suhunya sedang dingin, bibir pecah-pecah, minum.
Jadi nggak usah khawatir kalau kehausan ya, tinggal minum saja.
Dan semua itu gratis.
Hampir di sepanjang jalan dalam area kastil terdapat toko souvenir.
Wisatawan bisa berburu oleh-oleh di sini.
Well, if you go right to the top of the castle, you can see the whole area of Ankara.
So you can see the modern side and the old city and all that. So that's.
jadi itu menarik
And also, of course, the castle itself is interesting.
The history behind it. And then when you come down, there's lots of things to buy.
And you can also sit at the cafes and enjoy. It's

Berbagai pernak-pernik khas Turkiye dijual di sini.
Dari gantungan kunci hingga hiasan.
Salah satunya yang ini nih.
Kalau di sini ini disebutnya evil eye.
Jadi kalau ini kita gunakan, hal-hal buruk akan menjauh dari kita.
Jadi kita akan selalu dilindungi atau dikelilingi oleh hal-hal positif.
Ini kepercayaan orang-orang Turki.
Evil Eye. Harganya murah loh.
Situs bersejarah lain di Ankara adalah Roman Bath Open Air Museum.
Di museum terbuka ini, Anda dapat melihat lebih dekat tempat pemandian zaman Romawi.
Pemandian ini konon dibangun pada abad ketiga oleh Kaisar Romawi Caracalla.

Reruntuhan kompleks pemandian ini membentuk gundukan.
Tepat di bawahnya terdapat gundukan kota kuno, sisa-sisa permukiman bangsa.

Masih penasaran dengan peradaban kuno di Ankara?
Datang saja ke museum ini.
Berlokasi di selatan Kastil Ankara,
Museum Peradaban Anatolia cocok bagi Anda yang tertarik dengan arkeologi.
tiket masuknya tujuh puluh lima lira turki atau sekitar enam puluh dua ribu rupiah

Museum ini memamerkan banyak sekali artefak dari berbagai peradaban, mulai dari Paleolitik, Neolitikum, sampai dengan periode klasik dan Ankara berabad-abad silam.
Ada di zaman Romawi, zaman Yunani, hingga Kekaisaran Ottoman.
Banyak sekali lengkap.
Nah, karena kelengkapan informasi yang disajikan oleh museum ini pernah mendapatkan penghargaan sebagai European Museum of the Year pada tahun 19.
Jadi museum ini sangat penting.
Karena eksistensinya bisa mengingatkan masyarakat Turkiye dengan sejarah panjang kawasan Anatolia.
Pada tahun 1924 hingga 1960, Museum Republik Ankara berfungsi sebagai gedung parlemen Turki.
Anda cukup membayar tiket 30 lira Turki atau Rp25.000 untuk bisa masuk.
Di museum ini terdapat foto-foto mantan pejabat Presiden Turki.
terbentuk di kota kastil ankara
Selain memamerkan dokumentasi kegiatan-kegiatan parlemen dari masa ke masa,
Karena sampai barang-barang pribadinya pun dipamerkan di sini.
Di sini ada yaka, yaka itu adalah kerah, kerah kemeja.
Kemudian ada papion, papion itu dasi kupu-kupu dan juga ada sapu tangan.
Puas menapaki situs peradaban kuno,
Saatnya menikmati pertunjukan.
Di CSO Ada Ankara, pusat kegiatan seni khususnya musik.
Bertepatan dengan digelarnya Ankara Culture Road Festival.
Saya menyaksikan konser opera yang menampilkan penyanyi opera Murat Karahan dan Christine Opolais.
Keduanya tampil memukau di hadapan penonton.
I think it was great. I like the harmony.
And when you close your eyes, you just feel like
Somewhere else. And it makes you feel so happy and peaceful.
Cool, I guess.
How about you? Same for me. This is my first time ever at an opera.
So I'm feeling so many emotions at the same time.
And they're all peaceful and amazing. Ada.
11 lagu opera yang dinyanyikan.
Di antaranya lagu karya para komposer asal Eropa, Rossini, Bizet, dan Puccini.
Pertunjukan semakin meriah saat Murad dan Christine tampil berduet.
Konser opera ini menutup perjalanan saya di Ankara, kota dengan sejuta pesona budaya dan seni.
Victor Pangaribuan, Evan Askam, Ankara.